Pengelola laundry bernama Juliana ini menangis histeris saat melihat tempat.
Usaha miliknya ludes dilalap si jago merah. Berarti dua unit mobil aja ya. Ia menyebut setrika pakaian tiba-tiba mengeluarkan
Api dan langsung membesar. Tak hanya membakar habis kios, kobaran api juga melalap rumah.
Di belakangnya. Api dapat dipadamkan 1 jam kemudian. Kebakaran juga menghanguskan.
Sebuah rumah di Kota Sukabumi, Jawa Barat, Senin siang. Kebakaran dipicu oleh hubungan pendek arus.
Listrik di kios bensin eceran. Pemilik kios yang berusaha memadamkan api menderita luka bakar.
Kebakaran terjadi saat pemilik kios sedang mengisi bensin. Warga menduga
Kebakaran terjadi karena korsleting dan api menyambar kios bensin kemudian membakar rumah.